Hingga Senin sore saat melakukan latihan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Pelatih Deltras Sidoarjo Widodo Cahyo Putro belum dapat memastikan apakah dua pemain utamanya Taufan Hidayat dan Januar Eka.
Dapat ikut bermain melawan Persela Lamongan dalam lanjutan Liga 2 2023-2024 di Stadion Gelora Delta Sidoarjo pada Selasa sore.
Meski kedua pemain andalan Deltras Sidoarjo ini masih mengalami cedera saat latihan.
Dan masih harus dilakukan pemeriksaan lanjutan dari tim dokter.
Widodo Cahyo Putro yakin anak-anak didiknya mampu merebut kemenangan melawan Persela Lamongan.
Tak ingin tergeser dari puncak grup C klasemen sementara, Persela Lamongan melalui pelatihnya Jajang Nurjaman.
Mengaku siap melawan dan mengalahkan Deltras Sidoarjo yang hingga saat ini belum pernah mengalami kekalahan.
Kita sangat mewaspadai kekuatan dari Dejan Vasilevski sendiri karena saya menganggapnya bahwa Dejan Vasilevski.
yang harus kebutuhan terikutnya
Yang akan lolos ke putaran berikutnya. Mengingat sampai saat.
saya ingat kalau bukan mereka belum pernah mengalami kekalahan
Yang mereka lakukan, mereka belum pernah mengalami kekerasan.
Pada Senin sore, kedua tim baik Deltras Sidoarjo maupun Persela Lamongan tampak hanya melakukan latihan ringan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Latihan ini bertujuan untuk menjaga stamina para pemain kedua tim.
Agar berada dalam kondisi prima menghadapi laga pada Selasa sore.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.